Invasi Rusia ke Ukraina terus memakan korban.
Seorang aktor Ukraina berdarah Korea, Pasha Lee.
Tewas di usia 33 tahun untuk membela negara.
Sementara itu, Miss Ukraine atau Putri Ukraina 2018.
Menceritakan bagaimana ia berhasil menyelamatkan diri dari Kiev.
Ia mengungsi dari Ukraina bersama sang putra semata wayangnya, Alex.
Veronica Didusenko menceritakan pengalamannya.
Dalam sebuah konferensi pers yang diadakan di Los Angeles.
Pada Hari Perempuan Internasional 8 Maret.
Putri Ukraina 2018 ini menceritakan perjalanannya.
Bagaimana ia mampu melarikan diri dari tanah kelahirannya, Kiev?
Bersama sang putra ketika Rusia meluncurkan invasinya.
Horrible because so many children and their mothers trying to just to get.
To the border of Ukraine. It can take up to like 3 or 4 days driving like non-stop.
Suara sirene berbunyi, letusan suara bom meledak.
Yang menemani perjalanan panjang Didusenko.
Bersama putra sematawayangnya Alec.
Menuju perbatasan Ukraina untuk berkumpul bersama.
Ratusan pengungsi Ukraina lainnya.
Dan itu sangatlah mengerikan.
We do ask for help for the Ukraine.
With weapons, with ammunition.
It's closing.
The sky, mothers and children.
Needs.
It. They need it.
Akhirnya dia berhasil menyelamatkan diri.
Dan berhasil sampai di perbatasan.
Untuk kemudian melakukan perjalanan lanjutan.
Melalui negara-negara Eropa.
Sebelum akhirnya sampai di Jenewa, Swiss.
Cinta terhadap tanah airnya ditunjukkan.
Sejumlah figur publik Ukraina.
Dengan turun langsung di medan perang.
Salah satunya Pasyali.
Pasyali dinyatakan tewas dalam sebuah baku tembak.
Dengan tentara Rusia di Irpin pada 6 Maret lalu.
Aktor keturunan Korea ini diketahui.
Tengah menjalani wajib militer untuk negara.
Dan bertugas di unit pertahanan teritorial Ukraina.
Sementara itu, dalam unggahan terakhir Pashali di Instagram,
Ia terlihat mengenakan pakaian militer.
Ia juga menyertakan tulisan.
Untuk meminta masyarakat Ukraina bersatu.
Selama hidupnya, Pasyali sudah banyak memitangi.
Judul film dan serial drama.
Salah satunya film The Five Rules.